Halo, selamat malam. Pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 berbuntut panjang.
Gubernur Jawa Tengah yang juga kader PDI Perjuangan Ganjar Pranowo yang turut menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Dianggap berkontribusi oleh publik terhadap pembatalan tersebut.
Spekulasi pun muncul sikap Ganjar itu merenggangkan hubungannya dengan Presiden Joko Widodo.
Seraya Prabowo menyatakan sudah masuk dalam timnya Jokowi.
Apakah ini momentum peta politik 2024 akan berubah?
Indonesia batal tuan rumah Piala Dunia U20, game changer pemilu 2024.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Kabar buruk datang dari induk organisasi sepak bola dunia, FIFA.
Yang mengumumkan pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Dikutip dari situs resminya,
FIFA menyebut alasan pembatalan karena kejadian yang berkembang saat ini di Indonesia.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menjelaskan lebih lanjut.
Terkait alasan FIFA membatalkan perhelatan Piala Dunia U20 di Indonesia.
Erick menyebut FIFA melihat ada unsur intervensi di dalam negeri.
Tentu ya kembali, FIFA ini kan otoritas tertinggi sepak bola di dunia.

Dengan segala keberatan-keberatan yang sudah ya disampaikan itu.
Tentu ya FIFA melihat ini sebuah
Kalau dibilang sebuah intervensi.
Kan lihat kalau banyak sekali FIFA itu menghukum ketika ada intervensi government gitu.
Tetapi di sini juga kan bentuknya intervensi.
Dan di dalam tentu host kontrak sebagai negara.
Dan host city contract ya yang ditandatangan.
Itu kita menjamin keamanan salah satunya.
Nah, tentu ini yang mungkin menjadi pertimbangan FIFA juga.
Tak pelak, kabar ini disambut kesedihan bercampur kecewa.
Sederet pemain timnas Indonesia yang tinggal selangkah lagi berlaga di Piala Dunia U20.
Marselino Ferdinan.
Mengaku kehilangan mimpi besar teman-temannya yang ia tulis di media sosialnya.
Kekecewaan juga datang dari pemain timnas U20 lainnya.
Jadi biang kerok mimpi Garuda Muda hancur lebur.
Padahal tenaga, waktu, pikiran, hingga darah.
Sudah dikerahkan untuk membela Indonesia.
Pemain lainnya, Hokky Caraka, bahkan mengekspresikan kekecewaannya.
Dan menyindir pihak-pihak yang
Meremehkan keikutsertaan Indonesia di Piala Dunia hasil jalur tuan rumah.
Tak lama setelah pengumuman pembatalan oleh FIFA.
Akun Instagram Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo turut diserbu oleh warganet.
Hingga Kamis dini hari, kolom komentar di unggahan terakhir Ganjar di Instagram.
Sudah dikomentari lebih dari 200 ribu warganet.
Sebagai salah satu kepala daerah yang menolak timnas U20 Israel ke Indonesia.
Sebagian besar warganet menyindir penolakannya itu.
Yang membuat FIFA mencoret Indonesia jadi tuan rumah.
Menjadi bulan-bulanan di media sosial.
Ganjar menyatakan hal tersebut merupakan sebuah resiko dari pernyataannya.
Namun Ganjar berharap warganet tidak.
Ikut menyerang media sosial istrinya Siti Atikoh dan putranya Alam Ganjar.
Kalau mau nyerang, seranglah Ganjar.
Jangan serang suami istri saya, jangan serang anak saya.
Pak Gub masih tetap sikap yang sama dengan Israel, Pak?
Soal Israel ini sikapnya sama.
Itu kan keputusan politik luar negeri kita ya.
Jadi apa namanya, tinggal dilakukan lobby-lobby saja.
Dan saya percaya PSSI bisa melakukan itu.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto angkat bicara membela kepala daerah dari PDI Perjuangan.
Yang menyuarakan penolakan terhadap timnas U20 Israel.
Itu dilakukan berdasarkan alasan moralitas dan kemanusiaan.
Menurutnya, olahraga dan politik tidak bisa dipisahkan.
Meskipun ini sangat berat dan sepertinya menentang arus.
Tetapi kami bisa memahami sikap dari Bapak Koster dan Bapak.
Ganjar Pranowo tersebut yang berdiri kokoh di atas nilai-nilai kemanusiaan.
Sikap PDI Perjuangan itu tampaknya berbeda dengan sikap Presiden Joko Widodo.
Jokowi menegaskan agar tidak dicampur adukan antara olahraga dan politik.
Jangan mencampur adukkan urusan olahraga dan urusan politik.
Saya menjamin keikutsertaan Israel tidak ada kaitannya dengan konsistensi.
Posisi politik luar negeri kita terhadap Palestina.
Karena dukungan kita kepada Palestina selalu kokoh dan kuat.
Analis politik dan Direktur Eksekutif Aljabar Strategik Arifki Chaniago menilai.
Jokowi sangat kecewa agenda besarnya batal.
Jokowi diprediksi akan mengubah arah dukungan calon presiden dari Ganjar ke Prabowo Subianto.
Karena Jokowi tipikal orang yang susah menerima pihak yang berbeda haluan dengan dirinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sekarang kita masuk ke segmen Electionpedia.
Keputusan FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2023 berpotensi merugikan Indonesia.
Dari berbagai segi hingga terancam mendapat sederet sanksi dari FIFA.
PDI Perjuangan dan dua kadernya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Gubernur Bali Wayan Koster.
Menjadi pihak yang bersuara kencang menolak kehadiran timnas U20 Israel.
apakah pebatalan tuan rumah piala dunia u dua puluh berimbas pada penurunan u dua puluh israel
Berimbas pada penurunan elektabilitas PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo? Kita akan lihat di sini.
Tapi saya ingin tunjukkan dulu bahwa ada sederet ancaman sanksi dan juga kerugian yang akan diterima Indonesia.
Karena batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Kita lihat bersama di sini dari rangkuman yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ancaman sanksi Indonesia batal gelar Piala Dunia U20.
Yang pertama, Indonesia berpotensi dibekukan oleh FIFA, dikecam negara lain karena tidak melaksanakan amanat FIFA.
Berpotensi tidak bisa ikut kegiatan.
Kalender pertandingan FIFA sulit dipilih kembali menjadi tuan rumah dalam berbagai kejuaraan oleh FIFA.
Dan dicoret dari kandidat tuan rumah Piala Dunia 2017.
Ini yang paling menyakitkan sebetulnya.
Ancaman sanksi Indonesia batal gelar Piala Dunia U20.
Sulit terpilih jadi tuan rumah pesta olahraga termasuk Olimpiade dianggap diskriminatif karena mencampurkan olahraga dengan politik.
Dampak ekonominya ini cukup besar bagi pemain, pelatih, klub, dan masyarakat dan hilang kesempatan.
Untuk tampil di U16, U19, dan U20.
Pengeluaran Indonesia untuk Piala Dunia U20 ini sudah besar sekali.
Tahun 2020 pemerintah menyediakan anggaran acara dan persiapan timnas senilai 600 miliar rupiah.
Berarti hampir 1 triliun nih.
Juni 2022, mantan Menpora Zainuddin Amali minta tambahan anggaran 500 miliar untuk persiapan Piala Dunia U20.
Total berarti sudah hampir 1,1 triliun rupiah.
Dikucurkan pemerintah untuk persiapan Piala Dunia U22.
Kementerian PUPR bahkan menyuntik dana 314 miliar untuk renovasi stadion ditambah 175 miliar bulan lalu untuk renovasi stadion.
Artinya ada hampir 500 miliar lebih dari Kementerian PUPR yang disuntikan untuk renovasi 6 stadion yang menjadi tuan rumah untuk Piala Dunia 2022.
Kalau Indonesia jadi tuan rumah.
tapi sayangnya indonesia sudah batal ya

Di sini saya sudah bersama dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Selamat malam, Mas Burhan.
Dan setelah ini mungkin Mas Burhan bisa memaparkan ya survei terbaru dari Indikator Politik.
Ini sebetulnya sebelum ya, Mas?
Sebelum peristiwa huru hara.
Peristiwa yang mengagetkan jagat politik kita.
Batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Silahkan dipaparkan, Mas.
Ya, jadi ini survei dua kali, Februari dan Maret.
Di bulan Maret antara tanggal 12 sampai 18 Maret.
Sebelum isu ini membuahkan pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah.
Jadi pada dasarnya belum tercapture dampak elektoral.
Akibat kegagalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala U20.
Jadi kalau berdasarkan elektabilitas partai.
Itu secara umum tidak ada perubahan.
Kecuali ada tren kenaikan buat Gerindra.
14%. PDI Perjuangan ada indikasi turun dibanding survei bulan Desember 2022.
Tapi tidak signifikan secara statistik.
Kemudian Golkar juga ada indikasi turun.
Yang ada indikasi kenaikan selain Gerindra adalah Nasdem.
Jadi Nasdem mengalami kenaikan konsisten.
Terutama sejak mencapreskan Anies.
Tetapi Anies sendiri mengalami pelemahan.
Jadi pendukungnya Anies makin banyak yang ke Nasdem.

Tetapi Anies mengalami proses pelemahan 2-3 bulan terakhir.
Ini beberapa lima besar ya kita punya.
Besar nih. 6 besar.
Yang lainnya ya.
Yang lainnya relatif stagnan.
Oke, kita lihat selanjutnya.
Kalau ini tadi elektabilitas partai politik.
Berarti Gerindra dan Nasdem yang mengalami peningkatan.
Sementara untuk yang lainnya cenderung mengalami penurunan.
Stagnan atau
Stagnan atau turun, oke.
Nah, ini elektabilitas capres berdasarkan simulasi tiga nama.
Jadi sebenarnya kita punya banyak simulasi.
Kemudian kita kerucutkan.
Terakhir kita kerucutkan tiga nama.
Dengan menawarkan kepada responden yang terpilih secara acak.
Dalam survei kami bulan Maret.
Ada tiga nama teratas.
27%, kemudian Anies Baswedan itu selisihnya tipis sebenarnya.
tipis sekali ya
Tapi kalau kita lihat data tren.
Memang ada tren.
Peningkatan suara Prabowo Subianto dibanding survei bulan Desember.
Di mana saat itu secara absolut.
Pak Prabowo itu berada di peringkat ketiga.
Nah, di bulan Februari dan Maret.
Itu Pak Prabowo naik.
Bahkan di survei bulan Maret pertengahan.
Pak Prabowo sudah menyalip Anies Baswedan.
Meskipun dalam margin of error.
Nah, kalau kita lihat data tren ini.
Satu, kita bisa simpulkan.
Terutama sejak September 2020.
Itu suara Mas Ganjar relatif stagnan.
Bahkan kalau kita lihat di dua survei terakhir.
Sedikit turun meskipun tidak signifikan.
Tapi buat saya menarik.
Karena tidak ada calon yang dominan di sini.
Pak Prabowo meskipun ada tren positif.
Tapi juga masih bersaing ketat ya.
Dengan Anies Baswedan.
Ini Pak Prabowo turun ya?
Dari Februari ke Maret ya?
Bukan, itu Anies Baswedan yang warna kuning ya.
Yang Pak Prabowo yang warna biru.
Oke, ini warnanya salah berarti ya.
Ya, ini ada kesalahan di warna.

Jadi yang warna kuning itu suara untuk Anies Baswedan gitu ya.
Jadi dia mulai menyalip.
Terutama di bulan Oktober November setelah dideklarasikan Anies Baswedan.
Kemudian ada tren pelemahan sejak Desember sampai Maret.
Kalau Pak Prabowo.
Dari 24 naik jadi
Kalau Ganjar kita lihat di sini turun ataupun stagnan.
Meskipun lagi-lagi ini saya perlu ingatkan.
Ini sebelum survei yang kami lakukan pasca dampak ya.
Kegagalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia.
Itu yang menarik saya tampilkan dalam rilis bulan Maret kemarin.
Adalah itu kalau head to head Ganjar versus Pak Prabowo itu neck to neck.
Oke, ketat sekali berarti ya.
Artinya kalau Anies Baswedan gagal masuk di putaran kedua.
Pendukungnya lebih banyak yang lari ke Pak Prabowo ketimbang Ganjar.
Jadi itu perlu diwaspadai oleh Ganjar Pranowo.
Karena bagaimanapun kalau melihat peta per hari ini.
Termasuk Pak Prabowo, termasuk Anies Baswedan.
Oke, jadi harus masuk putaran kedua dulu ya?
Masuk putaran dua dulu.
Baru kemudian run off gitu ya, melawan mereka yang berada di peringkat kedua.
Yang lolos di putaran selanjutnya.
Ini sebelum peristiwa huru hara Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Ini kayaknya lagi turun survei, betul Mas?
Beberapa hari lagi gitu ya.
Kita sebenarnya punya survei by phone.
Tetapi menurut saya survei by phone kurang representatif.
Jadi artinya kita harus secara rendah hati mengatakan survei by phone itu tidak merepresentasikan seluruh warga.
Nah, ini survei tatap muka semua.
Sehingga bisa memberikan gambaran lebih pasti.
Terkait dengan peta elektoral yang sangat dinamis.
Dan saya harus akui sejak 99 kemudian 2003 melakukan survei opini publik.
Inilah peta elektoral paling dinamis yang pernah saya alami sejak Pilpres pertama 2000.
Jadi belum bisa diprediksi siapa yang menang.
Sampai 11 bulan sebelum.
Pilpres kita belum tahu.
Ini bagian dari misteri Tuhan.
Selain jodoh dan kematian.
Siapa yang akan menang.
Kalau proyeksi pasca pembatalan ini surveinya akan turun berarti?
Ya, insya Allah gitu ya.
Kita akan turun.
Tapi lagi-lagi saya coba ingin mengurangi satu klaim yang mendahului kehendak Tuhan.
Jadi kita tidak tahu sebenarnya.
Apakah dampaknya itu besar?
Kalau besar seberapa banyak.
Dan siapa yang diuntungkan.
Sejauh ini baru asumsi.
Kita perlu secara lebih hati.
kita harus mengundi secara statistik ya
Ya, secara empirik.
Jadi baru kita tahu siapa yang terkena dampak elektoral paling besar.
Dan siapa yang mendapatkan berkah elektoral.
Itu angka statistik yang bisa nanti menunjukkan ya Mas.
Dan apakah kemudian dari PDI Perjuangan masih tetap percaya diri?
Bahwa tidak terkena dampak elektoral.
Apakah kemudian Gerindra juga melihat ini sebagai berkah elektoral?
Kita nanti akan membahasnya bersama dengan narasumber yang sudah ada di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. 10 kilo naiknya. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Pembatalan Indonesia sebagai
Perjuangan Ganjar Pranowo turut menolak kedatangan timnas U23.
Spekulasi pun muncul sikap Ganjar itu merenggangkan.
Raya. Di satu sisi Prabowo menyatakan sudah masuk dalam tim Jokowi. Apakah ini momentum peta politik 2024 akan berubah? Malam ini kita akan
Membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio. Saya perkenalkan satu-satu. Dari yang paling kanan ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman. Selamat malam, Bang Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bang Adian Napitupulu, selamat malam Bang Adian. Selamat malam, Merdeka. Merdeka, oke. Ada deklarator Ganjar.
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik,
Mas Burhanuddin Muhtadi.
Dan seperti biasanya teman-teman mahasiswa kita undang.
Untuk bergabung melalui sambungan virtual.
Ada Himpunan Mahasiswa Ilmu Pemerintahan.
Nah, ini banyak yang ikut malam ini.
Karena pasti banyak yang pecinta bola.
Selamat malam teman-teman.
Teman-teman sebagai pemilih.
Paling banyak yang jumlahnya 60% ya Mas Burhan ya.
Pada pemilu 2024 ini berhak bersuara nanti.
Berhak mengkritik, menyatakan pendapat.
Bertanya juga kepada para politisi di sini.
Terutama soal batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Pasti banyak yang broken heart di sini ya.
oke ini akan berpengaruh gak pada pilihan kalian nanti pada pilpres dua ribu dua puluh empat
2024. Saya mau ke Bang Adian dulu.
Bang Adian, ini kan Indonesia sudah batal ya.
Menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Publik kan menuding bahwa dua kader Anda.
Dua kader PDI Perjuangan.
Ada Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Kemudian Pak Wayan Koster, Gubernur Bali.
Ini turut berkontribusi atas pembatalan itu.
Dan PDIP juga tegas menolak kedatangan dari timnas U20 Israel.
Ini publik yang kemudian menyalahkan.
Sampai dirujak sama netizen, Bang Adian.
Pdip merasa bahwa ini akan merugikan nggak secara elektoral?
Kita tunggu aja nanti surveinya saudara kita ini kan.
Tapi kalau secara nilai, kita meyakini langkah ini benar.
Boleh tidak agak panjang sedikit menjelaskan?
Kalau kita berandai-andai ya.
Kita berandai-andai kemudian misalnya.
Ini kan tadi temanya siapa yang buntung, siapa yang untung kira-kira.
Ya, istilahnya begitu.
Kalau kita berandai-andai kemudian tim Israel datang.
Segala macam apa yang akan terjadi.
Gelombang demonstrasi, sosial media dipenuhi dengan kebencian dan bla bla bla bla bla bla.
Menjelang tahun politik, situasi politik akan sangat panas.
Akan ada banyak kelompok politik yang coba menunggangi itu.
Karena isunya Israel dan Palestina, kemungkinan pergeseran isunya menjadi politik identitas.
Kira-kira seperti itu.
Itu yang dikhawatirkan PDI.
Bukan dong, sebentar dulu.
Ada tidak yang diuntungkan ketika itu bergeser pada politik identitas?
Tidak terkontrol sedemikian rupa.
Terjadi kekacauan, kegentingan memaksa.
Lalu terjadi legitimasi untuk pemilu ditunda.
Masuklah pada perpanjangan.
Ada nggak yang diuntungkan untuk itu?
Apa yang dilakukan itu dalam konteks kemanusiaan dan sebagainya, walaupun tidak berangkat dari analisa tersebut.
Tanpa disadari kemudian.
Peluang untuk menggunakan situasi.
Untuk pemilu ditunda.
Perpanjangan tiga periode dan sebagainya.
Peluang untuk kemudian isu Israel Palestina berkembang menjadi politik identitas.
Dalam konteks itu.
Disadari tidak disadari.
Berangkat dari analisa itu maupun bukan.
Menurut saya bangsa diuntungkan.
Nah, ini ada mahasiswa nih.
Boleh tidak mereka punya pendapat?
Boleh tidak mereka punya sikap?
Boleh tidak kemudian buruh semua punya sikap dan pendapat.
Boleh tidak Ganjar dan Koster punya sikap?
Yang penting dasar sikap itu memang tidak rasis.
Tidak menyerang etnis, suku, agama, dan sebagainya.
Tapi berangkat dari pertimbangan historis, ideologis, dan kemanusiaan.
Nggak ada yang salah.
Dan pernyataan Ganjar maupun Koster tidak menolak Piala Dunia loh.
Tapi menolak kehadiran timnas Israel di Bali kalau kata Koster.
Di tempat lain boleh.
Kalau menurut Ganjar juga sama.
Artinya tidak ada.
Bahwa kemudian Ganjar dan Koster dianggap oleh banyak netizen sebagai penyebab.
Alat ukurnya apa?
Mereka bukan pengambil keputusan.
Mereka berdua bukan pengambil keputusan Piala Dunia dijalankan atau tidak dijalankan.
Tapi mereka punya hak konstitusional untuk menyampaikan pandangannya.
Karena mereka kepala daerah.
Apakah mereka berpolitik?
Mereka menyampaikan sikapnya, pandangannya, informasi yang mereka dapatkan sebagai kepala daerah.
Di mana salahnya?
Justru yang saya tanya, kenapa kepala daerah lain tidak bicara?
Bicara dong, sampaikan saya pendapatnya.
Kalau misalnya ada yang bilang di tempat saya aman, ya silahkan.
Keputusan ada di FIFA.
Presiden tetap ingin mau lanjutkan.
Koster katakan terserah presiden.
Makanya suratnya pada negara loh, pada pemerintah.
Ganjar katakan pemerintah pusatlah yang tetap putuskan.
Ketika presiden putuskan berjalan, sekjen katakan kita ikut arahan presiden.
Lalu FIFA memutuskan.
Ya salah FIFA lah.
Karena FIFA berpendapat melalui Menteri BUMN dan juga Ketua Umum PSSI Pak Erick Thohir.
Mengatakan bahwa ini ada intervensi dari dalam negeri.
Intervensinya adalah penolakan dari dua kepala daerah tadi.
Salah satunya.
FIFA itu siapa?
FIFA itu berdiri 19.
Sudah 119 tahun.
Usianya sudah berkali-kali.
Saya sampaikan seperti ini.
Ada 208, 211, kata Pak Erick 216 negara bergabung di situ.
Lalu cuma karena dua pernyataan yang tidak ada ancaman apa pun.
Mereka mundur gitu.
Logikanya di mana?
Di pernyataan dua orang kepala daerah.
Dan dalam pernyataan itu alasannya kemanusiaan.
Ideologis dan historis.
Tanpa nada ancaman.
Tanpa bilang kita mau boikot.
Tanpa bilang kita mau demo dan sebagainya.
Tiba-tiba mereka mundur.
Artinya FIFA harusnya jujur.
Ada nggak hal lain yang membuat mereka batalkan?
Ada 208, 11 sampai 16 kira-kira anggota FIFA.
Semuanya punya lembaga intelijen.
Buka dong datanya.
Oke, ancaman keamanan.
Ancaman keamanan, kekhawatiran, kerusuhan dan sebagainya.
Kalau ada buka dong.
Mereka pasti mengambil keputusan berdasarkan basis data, informasi, dan sebagainya.
Jadi menurut TDP ini faktornya nggak tunggal?
Sebuah organisasi setua FIFA.
Dengan 200 sekian banyak negara.
Tiba-tiba membatalkan agenda dunianya.
Hanya karena pernyataan dua orang.
Yang di dalam pernyataan itu tidak ada ancaman sama sekali.
Menurut saya tidak logis.
Tapi publik kan sudah terlanjur berpendapat ya.
PDI Perjuangan tidak khawatir ya?
Bahwa ini akan menggerus elektabilitasnya Ganjar Pranowo, Bang.
Dalam konteks ini kita lebih khawatir ketika.
Kita tidak bicara dia punya dampak buruk terhadap bangsa.
Lebih baik kita bicara.
Dan bangsa terselamatkan dibandingkan kita diam.
Dan tiba-tiba kemudian terjadi sesuatu dan kita saling menyalahkan.
Kan semuanya bisa dihitung.
pada pak presiden
Sudah disampaikan pada Pak Presiden.
sudah disampaikan pada pak presiden
Ada data dari Lemhanas melalui FGD-nya.
Ada data dari BIN dan sebagainya.
Itu kan bisa kemudian kita bertimbang-timbang.
Saya punya pertimbangan, jangan.
Dia punya pertimbangan, jangan.
Presiden bilang jalan, ya kita ikut jalan.
Ketika presiden bilang jalan.
Loh, yang ngaco siapa?
Kalau menurut saya.
FIFA lah yang kemudian tidak menganggap.
Kita sebagai sebuah negara yang berdaulat.
Saya mau ke Bang Habib.
Bang Habib, menurut Gerindra.
Bangsa ini diuntungkan dengan batalnya.
Piala Dunia di Indonesia.
Kita menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Adian?
Maksudnya gimana pertanyaan Anda?
Iya, apakah kemudian bangsa ini diuntungkan?
Ketika timnas U20 Israel tidak jadi datang ke Indonesia.
dan kita tidak menjadi tuan rumah piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Apa yang jelas kan kalau sikap Gerindra.
Jangan sampai persoalan gagalnya penyelenggaraan Piala Dunia.
Justru membuat kita terpecah belah.
Kita gontok gontokan, kita saling salah menyalahkan.
Kita saling serang menyerang.
Itu tentu tambahan masalah lagi.
Satu sisi tentu kita semua menyesalkan.
Kita nggak jadi apa namanya tuan rumah Piala Dunia.
Ini semua pihak saya pikir sama ya.
Semua kita menyesalkan kita nggak jadi.
Tuan rumah Piala Dunia.
Lebih bahaya lagi kalau gara-gara tidak jadi Piala Dunia ini.
Kita malah terpecah belah sebagai bangsa.
Jadi udah benar ya?
Anda udah benar gimana?
Saya ngomong satu sisi kita menyesalkan. Iya, makanya maksudnya diuntungkan nggak?
Kok mau diuntungkan atau tidak?
Semua menyesalkan kita tidak jadi tuan rumah Piala Dunia.
Tapi di sisi lain.
Jangan sampai ini justru menjadi pemecah belah antar kita.
Kok tadi bisa ambil kesimpulan?
Enggak, makanya saya tanyakan tadi.
Tadi kan Bang Adian saya bilang kita jangan saling salah menyalahkan.
Jadi kesimpulannya bagi Gerindra bagaimana?
Apakah kemudian apa
Saya sudah katakan kita semua menyesalkan.
Kita batal jadi tuan rumah Piala Dunia.
Jadi tidak ada yang diuntungkan?
jadi bangsa ini tidak diuntungkan
Semua menyesalkan.
Diuntungkannya dari Pak kita semua menyesalkan.
Oke, oke, saya mau ke Bang Adi.
Bang Ade, apakah kemudian memang bangsa ini diuntungkan?
Orang harus jawab begitu.
Apakah kemudian bangsa ini diuntungkan?
Ketika kemudian batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 2022.
Tadi kan sebenarnya data-datanya sudah disajikan ya.
Berapa besar kerugian yang kita emban akibat dibatalkannya.
Ini paling tidak kita bisa bicara ekonomi.
Uang yang keluar sudah berapa banyak.
Cuma bahkan kalau kita bicara tentang para fans sepak bola.
Ya, ini adalah sebuah kesempatan yang luar biasa kan.
Bisa menyaksikan sebuah ajang Piala Dunia.
Langsung di Indonesia.
Para pemain sendiri juga sudah mengakui bersedih.
Menyatakan bahwa mereka seperti kehilangan harapan.
Bahwa cita cita mereka akhirnya tidak terwujud.
Tapi yang terpenting di sini menurut saya begini.
Ini semua yang dikatakan oleh Bung Adian tadi adalah berdasarkan asumsi asumsi tertentu.
Yang mungkin saja benar.
Saya tidak ingin membantah apakah benar ada ancaman keamanan di sini.
Kita tidak melihat data semacam itu.
Tapi mungkin Bung Adian atau barangkali PDIP punya data-data semacam itu.
Tapi yang jelas di ruang publik itu tidak pernah diungkapkan sebetulnya.
Yang kita tahu sebagai orang di luar ini semua adalah.
Dan saya rasa para mahasiswa atau para penonton.
Hanya tahu bahwa sebetulnya semua berjalan begitu lancar.
Sampai 2 bulan sebelum Piala Dunia itu berlangsung.
Ketika 2 bulan sudah mau berlangsung itu.
Tiba-tiba saja ya, mula-mula Pak Wayan Koster ya.
Walaupun sebenarnya suratnya Pak Wayan Koster itu tidak cukup meledak.
Ini diikuti oleh Pak Ganjar Pranowo beberapa hari kemudian.
Dan itulah yang kemudian meledakkan ini semua.
Apakah FIFA mengambil keputusan berdasarkan itu atau tidak, kita nggak tahu.
Tapi yang jelas kronologinya begitu.
Jadi Pak Ganjar membuat pernyataan bahwa sebaiknya Israel ditolak.
Kemudian selanjutnya FIFA menyatakan bahwa Israel, sorry, Indonesia dibatalkan menjadi tuan rumah.
Nah, kalau kronologinya semacam itu menjadi sangat wajar bahwa orang kemudian mengait-ngaitkan.
Dengan pernyataan Pak Ganjar tersebut.
Dan ingat, Pak Ganjar tuh sama sekali dan PDIP dan Pak Wayan Koster.
Tidak menyebut soal yang tadi disebut oleh Bung Adian sebenarnya.
Hanya murni menyebut soal timnas U20 Israel.
Kenapa timnas Israel itu ditolak?
Ingat ya, timnas Israel sebetulnya sudah kita ketahui akan menjadi salah satu peserta sejak setahun yang lalu.
Tapi kalau sekarang tiba-tiba 2 bulan sebelum hari H itu dibatalkan, harusnya ada alasan yang jelas kan?
Kenapa sekarang tiba-tiba PDIP atau Ganjar atau Koster itu menyatakan sebagai kita menolak Israel?
Nah, penjelasan yang diberikan yang saya ingat dari Pak Ganjar adalah karena ini sesuai dengan amanat Bung Karno.
Dan kemudian itu kaitannya sama Asian Games, konferensi Asia Afrika, Ganevo.
Jadi kaitannya adalah dengan sesuatu yang amanat Pak Bung Karno sekitar barangkali kalau saya nggak salah sekitar 60 tahun yang lalu. Ya.
Jadi itu yang kemudian menjadi pangkal persoalan.
Karena ini menjadi ramai.
Dan Pak Ganjar adalah seorang gubernur.
Jawa Tengah loh.
Yang sebetulnya tidak terlalu relevan untuk mengeluarkan sikap.
Ini beda dengan Pak Wayan Koster.
Yang adalah gubernur Bali.
Sementara Pak Ganjar adalah seorang gubernur Jawa Tengah.
Yang venue-nya adalah di Solo.
Dan di Solo ada Gibran, Mas Gibran.
Mas Gibran menyatakan dia sih nggak ada masalah.
Oke, jadi pernyataannya Mas Ganjar menolak kedatangan timnas U20 Israel itu perintah partai.
Ini adalah bentuk tes uji loyalitas atau Mas Ganjar dikorbankan?
Nah, itu menjadi ramai di situ kan.
Pertanyaan besarnya kan begini.
Kenapa Ganjar ya yang harus bicara semacam itu?
Misalnya kalau saya mau berandai-andai.
Misalnya kenapa enggak Ibu Puan yang adalah ketua DPR kan?
Yang pasti lebih strong ya kalau dia menyatakan itu.
Kenapa Pak Ganjar?
Dan kalau kita baca di majalah Tempo itu kan digambarkan di sana bahwa selisih antara pernyataan Pak Koster.
Ke Pak Ganjar itu ada selisih sekitar 8 hari kalau nggak salah.
Jadi tidak langsung tuh.
Jadi pada tanggal 13 katanya Bu Mega menginstruksikan Mas Utut ya.
Untuk mengeluarkan pernyataan menolak Israel.
Besoknya Pak Koster.
Hari kemudian baru Pak Ganjar.
Jadi ada selisih 8 hari.
Di mana Pak Ganjar seperti Mas Ganjar seperti menimbang-nimbang mereka.
Perlu atau tidak mengeluarkan pernyataan tersebut?
Yang akhirnya dia putuskan dikeluarkan.
Jadi ini tes uji loyalitas menurut
Sehingga wajar dong.
Sehingga wajar kalau kemudian orang berspekulasi, paling tidak menganalisis, berspekulasi.
Membayangkan bahwa hanya Mas Ganjar yang diminta untuk mengeluarkan pernyataan ini.
Dan bukan tokoh tokoh PDIP yang lain.
Barangkali karena ya memang untuk menguji seberapa loyal dia terhadap keputusan partai.
Yang negatifnya, yang sisi yang lainnya di other analisis adalah bahwa.
Jangan-jangan memang ada orang-orang yang nggak suka dengan Mas Ganjar.
Dan kita kan juga nggak mau menutup mata dari kenyataan bahwa.
Sebetulnya sulit sekali Mas Ganjar ini untuk maju jadi capres selama ini.
Nah, sehingga di situlah timbul dugaan bahwa.
Jangan-jangan ini memang dalam rangka menjebak atau menjatuhkan Ganjar Pranowo.
Oke, saya mau tanya ke Bang Adian.
Menanggapi ini tadi?
Menanggapi yang mana menjebak?
Yang tadi apakah
Jangan-jangan ini adalah bagian dari tes uji loyalitas.
Dan jangan-jangan ini ingin menjebak Mas Ganjar.
Pak Ganjar, Pak Koster itu pernah menjadi anggota DPR.
Pernah memiliki jabatan-jabatan lain dan sekarang menjadi gubernur.
Kepiawaian politiknya, ketangguhan dirinya tidak perlu kita ragukan.
Dia bisa lolos sedemikian banyak dari banyak jebakan politik lainnya.
Dan saya pikir dia tidak dijebak.
Dia dengan sadar.
makanya sampai sekarang dia tidak membantah itu
Sekalipun dia tidak membantah.
Dia cuma bilang nanti akan terbuka kebenarannya.
Itu saja yang dia sampaikan.
Nah, yang menurut saya bisa nggak sih kita masuk pada ruang logika saja?
Ini logis nggak?
Saya selalu membayangkan hampir setiap malam.
Ini Ganjar dan Koster ini berdua.
Seolah-olah itu membuat 216 negara ini mundur gitu.
Ini logikanya di mana?
Seolah-olah 216 negara ini gemetar ngeliat Ganjar sama Koster.
Walaupun omongan mereka juga bilang.
Jangan tim Israel jangan datang.
Nggak ada ancaman apa pun.
Kok tiba-tiba begini?
Oh, nggak logis ini.
Menurut saya tidak logis.
Ini mempermalukan FIFA sendiri.
Kalau Bung Ade bilang Spartan.
Ya separtanya mereka berdua gitu loh.
Dua orang melawan 216 negara.
Dengan seluruh pasukannya.
Dengan seluruh aparat keamanan.
Dan seluruh rakyat.
Kira-kira seperti itu.
Apa iya sedahsyat itu Ganjar?
Atau dia dikambing hitamkan.
Oleh sebuah gerakan lain.
Yang mungkin mau mencuri momentum politik.
Oke, itu siapa maksudnya?
Saya tidak tahu.
Dari tadi pagi saya baca betul pernyataan Pak Koster.
Saya sampai ambil suratnya.
Saya baca betul pernyataan Pak Ganjar.
Gak ada sesuatu yang istimewa.
Tim Israel janganlah datang ke Bali.
Bali loh, kata Koster.
Bukan ke Indonesia.
Ganjar juga cuma bilang standar seperti itu.
Nggak ada ancaman.
Nggak ada intimidasi.
Nggak ada bilang.
Kami akan boikot.
Kami akan demonstrasi.
Sangat intelektual bahasanya.
Bobotnya memang bobot seorang gubernur gitu.
Terus apa masalahnya?
Yang saya takutkan begini.
Ketika kita benarkan orang mencaci maki.
Membuli orang lain karena pernyataan-pernyataan sikapnya.
Kita jadi menghakimi orang lain.
Dan berlaku diktator tanpa kita sadari.
Lebih baik kita periksa.
Salahnya di mana pernyataan mereka?
Kalau nggak ada, biarkan, itu hak mereka.
Orang selalu katakan begini.
Saya tidak setuju pendapatmu.
Tapi hakmu untuk menyampaikan pendapat itu akan saya bela sampai mati.
Kira-kira seperti itu.
Bukan kita cacimaki.
Bang Ade, tapi apa pun yang dikatakan oleh Mas Ganjar.
Sekarang diserang ya oleh publik.
Ini sebetulnya merugikan ya berarti.
Untuk elektoralnya Mas Ganjar.
Dan tiket pencapresan yang juga belum pasti.
Saya seperti dikatakan tadi.
saya ini ganjarian
saya anggota dewan dewan negeri
Saya anggota dewan pembinanya ya.
Dan sekarang ini sudah berulang kali saya dikontak.
Dihubungi oleh berbagai orang yang menyatakan.
Saya mundur aja deh.
Saya nggak jadi dukung Ganjar.
Kalau kita baca berbagai medsos.
Tadi dikatakan kan.
Instagramnya Mas Ganjar itu diserbu oleh.
Nggak tahu berapa ribu katanya tadi ya.
Dan mayoritas atau banyak di antaranya yang menyatakan bahwa.
Saya kecewa, saya tidak lagi menjadi pendukung Ganjar.
Kita memang harus menunggu.
Hasil survei berikutnya ya.
Tapi kalau ini sih buat Mas Ganjar jelas.
Sesuatu yang merugikan kalau dalam pandangan saya.
Seperti saya katakan tadi.
Saya adalah pendukung Ganjar.
Dan saya merasa bahwa sampai saat ini.
Ganjar adalah kandidat terbaik.
Untuk jadi presiden di Indonesia ya.
Ini bisa berdampak sangat serius terhadap.
Dan juga mungkin terhadap PDIP.
Bagaimana kemudian publik melihat.
Peristiwa pembatalan Indonesia.
Menjadi tuan rumah Piala Dunia ini.
Apakah memang berdampak serius?
Terhadap elektoralnya Ganjar Pranowo.
Dan juga PDI Perjuangan.
Meskipun belum ada datanya ya Mas ya.
Tapi ini kan publik sebegitu.
Merujak di Instagramnya Mas Ganjar.
Kemudian ke PDI Perjuangan gitu.
Dari situ aja masih udah bisa tergambar gak sih?
Sebenarnya ada survei telepon.
Yang kami lakukan secara representatif.
Tanggal 22 sampai 27 Maret.
Nah, tentu ada kelemahan.
Karena tidak bisa mewakili seluruh rakyat Indonesia.
Tapi setidaknya data BPS.
Mereka yang punya HP.
Nah, dari survei yang kami lakukan.
Itu ada temuan menarik.
Itu pada dasarnya setuju.
Piala Dunia tetap diadakan di Indonesia.
Meskipun dengan resiko.
Harus mendatangkan Israel.
Tergantung simulasi pertanyaannya.
Tetapi 8 simulasi yang kami pakai.
Itu semuanya menemukan mayoritas masyarakat setuju.
Bahwa Israel boleh datang.
Karena bagian dari peserta yang lolos kualifikasi.
Nah, ini menarik.
Karena waktu kami melakukan survei itu.
Ruang publik itu diisi oleh suara penolakan.
Dan bukan hanya dari PD Perjuangan.
Tapi juga dari PKS.
Termasuk dari ormas Islam.
Seperti Muhammadiyah atau MUI.
Suara penolakan itu minoritas.
Tergantung jenis simulasinya.
Apakah suara penolakan.
Itu punya dampak terhadap PDI Perjuangan atau Ganjar.
Kita punya pertanyaan.
Pemilu 2019 memilih siapa.
Nah, mereka yang memilih PDI Perjuangan.
Yang mengaku di pemilu terakhir.
Itu ternyata sebagian besar setuju Israel tetap datang.
Jadi artinya ada gap antara aspirasi elit dengan basis konstituen.
Nah, siapa yang menolak kehadiran Israel?
Sebagian besar adalah mereka yang mengaku memilih PKS dan PAN dan P3.
Penolakan itu memang ada resonansinya.
Tetapi di kalangan basis pemilih.
Partai-partai Islam tadi.
PKB pun mayoritas setuju.
Tetapi tiga partai Islam ini.
Dalam survei kami.
Itu menolak kehadiran Israel.
Nah, berikutnya kita juga punya pertanyaan.
Capres siapa yang akan ibu bapak pilih jika pemilu diadakan pada saat survei dilakukan?
Nah, lagi-lagi menarik temuannya.
Mereka yang mengaku memilih Anies Baswedan.
Mayoritas telak menolak kehadiran Israel.
Tetapi yang mengaku akan memilih Ganjar.
Mayoritas tetap setuju Israel hadir.
Karena mereka merasa Israel itu adalah peserta yang lolos kualifikasi.
Jadi lagi-lagi yang ingin saya katakan adalah.
Ada gap antara aspirasi elit dengan basis masanya.
Nah, pertanyaannya apakah
Mereka yang setuju.
Yang kebetulan mengaku akan memilih PDI Perjuangan atau Ganjar.
Kemudian melampiaskan kekecewaan ke yang lain.
Saya tidak tahu.
Karena surveinya dilakukan sampai tanggal 27 Maret.
Dan apakah eskalasi kekecewaan itu membesar?
Yang tetap setuju Israel hadir.
Asumsinya saat itu Piala Dunia tetap berlangsung.
Ternyata kan beberapa hari kemudian ada keputusan FIFA.
Yang mengatakan dibatalkan.
Nah, itu wallahu a'lam.
Jadi belum tahu siapa yang dapat untung dan dapat rugi ya?
Meskipun ada beberapa analis yang mengatakan.
Kemungkinan mereka yang.
Merasa kecewa dengan statement PDI Perjuangan atau Ganjar.
Kemudian melampiaskan kekecewaan dengan memilih calon yang lain.
Misalnya ke Pak Prabowo itu make sense.
Karena karakteristik demografinya mirip.
Jadi justru aneh kalau kecewa terhadap statement Ganjar larinya ke Anies.
Karena Anies pada dasarnya udah menolak.
Basis masanya juga demikian.
Ini kan spekulasi.
Kita tunggu dulu.
Survei yang lebih saintifik, yang face to face. Sorry, saya mau tanya.
Anies pernah menolak.
Belum pernah ada pernyataan.
Kan ada pertanyaan.
Jika pilpres diadakan hari ini.
Siapa yang ibu bapak pilih.
Mayoritas pendukung Anies menolak.
ya kedatangan timnas ke dua puluh lima
Itu yang kemudian membuat Anies dia diem saja kan.
Karena dia ngapain?
Karena suaranya udah terrepresentasikan.
Oleh penolakan misalnya segmen pemilih ormas Islam dan lain sebagainya.
Rumit karena terus terang.
Ada banyak hal, banyak variable yang kita tidak tahu persis.
Apa yang disampaikan Bung Adian atau Bung Ade tadi itu menambah komplikasi.
Tapi buat pemilih itu sederhana mereka melihatnya.
Jadi yang disampaikan oleh Bung Adian mungkin sebagian dianggap asumsi.
Tetapi yang sudah pasti adalah satu.
Tuan rumah dibatalkan.
Dua, hitung hitungan soal kerugian.
Meskipun kita bisa berdebat ya.
Apa betul sampai sekian triliun?
Tapi paling tidak kan sudah ada nih.
Ongkos yang harus dibayar.
Publik ini menyalahkan siapa?
Atas kegagalan itu.
Nah, ini bagian dari misteri yang kita harus tunggu lebih sabar.
Oke, karena hasil surveinya.
Karena surveinya belum ada.
Basis pemilih Ganjar bisa beralih ke Prabowo, Gerindra melihat peluang itu nggak, Bang Habib?
Ya, kita nggak sepragmatis itu ya.
Ini soal kehidupan berbangsa dan bernegara.
Jauh di atas otak atik peralihan dukungan.
Saya tapi perlu sampaikan bahwa sikap Gerindra adalah tegak lurus.
Ya, loyal kepada pemerintah.
Di mana Piala Dunia ini kan under 20 sudah sejak lama diputuskan.
Ada proses kualifikasi dan lain sebagainya.
Dan itu pun ya duta besar Palestina sendiri yang menyampaikan.
Bahwa ini istilahnya Palestina bisa memahami bahwa kehadiran Israel.
Kalaupun hadir ya.
Hasil dari kontestasi.
Hasil dari bukan dia diundang begitu saja.
Yang kedua, tidak mengurangi dukungan Indonesia kepada Israel.
Nah, Ada di Palestina.
Kata Zuhair Al-Sun itu, duta besar tersebut.
Sehingga kita semakin yakin bahwa kita memang tegak lurus pada keputusan pemerintah.
Dalam hal ini ya.
Menyelenggarakan Piala Dunia ini.
Saya nggak mau ngomong ini Mbak ya.
Pemilu ini masih hampir setahun lagi ya.
Kalau dibilang game changer.
Dan di atas soal kontestasi pemilu.
Ada hal-hal besar yang menurut kita.
Ya kan perlu kita.
Jadikan topik untuk kontestasi ini.
Masa sih game changer karena soal FIFA doang gitu kan ya.
Kita enggak lah.
Kalau perintah Pak Prabowo jelas.
Ke saya tadi yang saya pertama sampaikan.
Kita jangan terpecah-pecah.
Kita mau Piala Dunia kita udah ribut.
Gagal pun kita mau ribut-ribut lagi.
Ngapain kita buang waktu ya?
Yang paling penting adalah.
Udahlah sekarang kita cari evaluasinya seperti apa.
Cari bagaimana meringankan dampaknya ini.
Seperti apa ke depan.
Otoritas olahraga kita.
Tapi kalau dapat berkah elektoral.
Masa nggak bersyukur?
Masa kalau dapat berkah elektoral.
Kadang-kadang teman-teman ini kan menjebak kita.
Seolah-olah kita sepragmatis itu gitu, serendah itu. Gitu.
Itu kan kata pengamat.
Mungkin ada pergeseran.
Kita harus tetap mengedukasi publik.
Bang Adian bahwa ada gap perbedaan antara basis kepentingan elit dengan suara di publik.
Tadi yang disampaikan oleh Mas Burhan dari hasil surveinya.
Jadi ada perbedaan pandangan antara elit dengan publik.
Menanggapi soal kedatangan timnas U20 Israel dan itu terpotret dari hasil survei.
Sebenarnya kan banyak yang kita sampaikan.
Termasuk saya tadi itu lebih banyak.
Lebih besar persentasenya dengan pengandaian dalam bentuk asumsi-asumsi ya.
Kalau misalnya saya contohkan.
Memangnya kalau timnas Israel datang ke Indonesia yang dibawa bolanya.
Atau jangan-jangan ada konflik yang itu terbawa.
Mungkin publik melihat sebatas bolanya yang dibawa.
Atau kaosnya yang dibawa.
Atau simbol-simbol kesebelasannya yang dibawa.
Kalau berhenti di situ, ya bagus.
Tapi kalau kemudian konflik dia ikut terbawa bagaimana?
Siapa yang bertanggung jawab terhadap itu?
Tapi maksud saya kalau menjawab apakah ada spare gap tadi, ya bisa saja.
Karena mungkin apa kita melihat lebih.
Wah, kalau ini gimana?
Kalau ini gimana?
Faktor yang kita hitung lebih banyak.
Dan sampai saat ini memang tidak ada satupun kata dari Ganjar dan Koster yang bilang batalkan Piala Dunia.
Tidak ada gitu loh.
Jadi jangan kemudian.
Dia cuma menolak satu.

Dijadikan alasan bahwa dia menolak semuanya.
Saya mau ke Bang Ade.
Tapi dijawabnya nanti dulu bahwa ada pergeseran tadi basis pemilih Ganjar yang mungkin ke Prabowo Subianto.
Melihat tadi ada gap antara kepentingan elit dengan suara publik.
Ini bagaimana tanggapan dari relawannya Ganjar?
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
saya mau kembali lagi ke bang ade sebelum nanti saya ke bang adian
Bang Ade, bahwa ada pergeseran antara pemilih Ganjar ke Prabowo Subianto kemungkinan ya.
Karena adanya peristiwa batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 ini.
Ya, itu kan asumsinya Mas Burhan adalah bahwa melihat kesamaan aspek demografis kali ya.
Jadi yang paling dekat sama pendukungnya Ganjar, ya PDIP maksudnya, itu adalah Gerindra.
Jadi sangat make sense bahwa kalau mereka akhirnya meninggalkan PDIP, dia gitu kan kira-kira tadi ya.
Dan posisi politik juga, karena posisi PDI Perjuangan, Gerindra, Pak Prabowo maupun Ganjar itu dianggap sebagai.
Teknisnya namanya Jokowi Lane.
Karena jalur Pak Jokowi.
Bahkan saya tadi belum sempat mengabarkan waktu mempresentasikan kenapa Pak Prabowo naik.
Itu persis setelah Pak Prabowo itu mendapatkan endorsement berkali kali per awal November 2020.
Tetapi di kalangan pendukung Pak Jokowi.
Tren negatif yang berlangsung terus menerus itu mengalami pembalikan sejak November 2022 setelah Pak Jokowi memberikan endorsement.
Jadi kalau kemudian yang kecewa terhadap batalnya status Indonesia sebagai tuan rumah adalah pendukung Pak Jokowi seperti yang tadi saya gambarkan.
Mereka larinya bukan ke capres yang dianggap antitesis dong.
Larinya ke capres yang satu lane, satu kolam lagi.
Dan ya kita harus ingat bahwa kalau ditanya, karena saya pendukung Ganjar kan.
Ini menyedihkan nggak?
Ya buat saya sih menyedihkan.
Itu sumbangan dari kerja relawan itu banyak sekali.
Karena relawan Ganjar ini dan bukan cuma satu grup bersama saya itu Spartan.
Jadi walaupun kami menggunakan nama Spartan, tapi sangat militan untuk membela Mas Ganjar.
Dan sekarang tiba-tiba saja gara-gara apa yang terjadi ini kemudian kondisi menjadi sangat berubah.
Artinya orang seperti biar bagaimanapun orang harus menemukan siapa yang salah, siapa yang bertanggung jawab terhadap kegagalan Piala Dunia.
Yang paling gampang adalah dikaitkan dengan pernyataannya Mas Ganjar.
Tapi kemudian orang akan mengatakan Mas Ganjar ini melakukan ini karena dia loyal.
Terhadap partai ya.
Tegak lurus dengan garis partai.
Makanya kemudian bergerak lagi kemarahannya ke partainya.
Nah, apakah ini akan berdampak pada partai?
Tadi sudah dijelaskan oleh Mas Burhan dengan sangat baik.
Walaupun saya tetap percaya bahwa ada loyalis loyalis PDIP yang tidak akan terganggu.
Oleh apa yang terjadi ini.
Karena buat mereka ini sangat ideologis ya dukungan mereka terhadap PDIP maupun Ganjar.
Tapi iya, saya percaya bahwa sesuatu akan terjadi dengan dukungan terhadap Mas Ganjar.
Jadi akan sebagai relawan Anda meyakini akan berkurang.
Seberapa besar? Seberapa besar?
Ya, meyakini itu kan dalam arti saya tidak sama sekali tidak gembira ya.
Tapi saya merasa bahwa kayaknya berat nih kalau kita harus mati-matian membangkitkan kembali kepercayaan orang terhadap Mas Ganjar.
Dan saya itu sangat bergantung pada PDIP.
Boleh saya bantah sebentar?
Pendukung Ganjar ini pendukung emosional atau rasional?
Ya, mix pasti kan.
Kalau menurut saya kalau pendukung rasional dia akan bicara logika.
Ya kalau emosional ya begini.
Jadi kalau kemudian.
Justru saya ingin katakan, pendukung pendukung rasional ini mempertanyakan apa yang saya tanya di depan tadi.
Mengapa PDIP memerintahkan Ganjar hanya 2 bulan sebelum hari H berlangsung?
Bahwa kemudian PDIP memerintahkan itu bisa kita perdebatkan.
Tapi bahwa Ganjar dan Koster bersikap seperti itu.
Itu dulu dong.
Nah, kalau dia rasional, tidak emosional, dia akan berpikir.
Apa iya dua manusia setengah baya ini mampu membatalkan Piala Dunia di dalam sebuah organisasi?
Justru menganggap.
Ada 216 negara.
Apa iya surat tanpa ancaman dengan tutur kata yang intelek?
Memberikan kesadaran tentang bernegara, berkonstitusi, histori, ideologi, dan kemanusiaan.
Itu menjadi penyebabnya.
Memangnya seluruh materi tentang ideologi dan kemanusiaan itu menjadi problem buat FIFA?
Wah, gue nggak mau, ini gagal, nggak mau.
Nah, menurut saya ini juga bagian dari pencerdasan pendukung Ganjar.
Jangan dong kemudian.
Kita ambil suaranya seperti yang bilang Habib tadi.
Orangnya tidak kita cerdaskan.
Menjadi pendukung emosional.
Gampang pindah tanpa kajian.
Yang penting nggak suka pindah, nggak suka pindah.
Walaupun sebagai sebuah langkah politik misalnya.
Dalam konsentrasi politik ini.
Semua langkah politik dia kaji baik-baik.
Oke, saya boleh?
Saya justru menganggap Anda mengdowngrade.
PDIP.
Ganjar himself itu bukan seorang sosok biasa-biasa saja.
Dia sendiri adalah seorang calon presiden.
Yang sangat tinggi suaranya.
Dia merepresentasikan sebuah partai pemenang pemilu.
Dengan jumlah suara terbesar dalam mungkin pemilu terakhir ya.
Dan dia adalah sebuah partai.
Dari mana seorang presiden datang?
Jokowi adalah dari PDIP.
Jadi penolakan PDIP itu means a lot.
Berarti sangat banyak.
Kebetulan yang menolak bukan hanya PDIP.
Di sisi lain ada 212.
Sekarang kalau saya menjadi orang di luar.
Melihat bahwa ada kombinasi dari dua kekuatan besar.
Satu kekuatan nasionalis utama.
PDIP adalah kekuatan nasionalis utama.
Yang satu lagi adalah.
Saya nggak tahu penyebutannya apa lah.
Tapi kelompok konservatif utama.
Kalau kedua pihak ini sama sama menyatakan penolakan.
Terhadap penyelenggaraan Piala Dunia.
Itu menjadi sesuatu yang sangat besar.
Nah, masalahnya kemudian.
Mas Ganjar ini tidak memberikan penjelasan yang cukup rasional.
Tentang mengapa Indonesia harus menolak Israel.
Kan tadi saya katakan.
Kenapa tinggal 2 bulan sebelum acara ini berlangsung?
Baru bicara penolakan PDIP ini.
Kenapa sebelumnya yang paling gampang.
Berbagai diskusi sudah mengingatkan.
Kenapa nggak ngomong sebelum-sebelumnya berdiskusi?
Ini salah satu yang paling penting.
Ada parliamentary union, inter parliamentary union di Bali.
Tahun lalu bukan.
PDIP bahkan tidak bersuara.
Bahkan ketika itu Ibu Puan adalah ketua sidang.
Ketua komisi kalau tidak salah.
Dan tidak ada penolakan sama sekali.
Buat orang yang berpikir secara rasional.
Ada sesuatu yang sangat mengganggu dari apa yang sedang terjadi.
Justru saya ingin mengatakan.
Justru karena para pendukung Ganjar ini adalah orang orang nasional.
Mereka akan berpikir panjang tentang.
Apa yang sebetulnya terjadi dengan Ganjar?
Mengapa dia sedemikian mudah?
Untuk tiba-tiba mengatakan penolakan.
Ganjar dan Koster tidak menjadi insan politik mandiri.
Yang dia juga pada saat yang sama menjadi kepala daerah.
Anda kan ingin sampaikan bahwa.
Langkah dia, pernyataan dia, kalimat dia disetir.
Dia adalah boneka.
Nggak bisa dong.
Anda yang merendahkan Ganjar.
Artinya bahwa kita harus percaya.
Mau dari mana pun masukannya.
Dia mengambil keputusan itu dengan kesadaran full.
Kesadaran pada kalimat.
Resiko dan sebagainya.
Artinya memang kenapa?
Kalian mau memperjuangkan Ganjar sebagai presiden.
Karena keyakinan itu.
Jangan kalian downgrade dong.
Bahwa seolah olah dia bisa ambil keputusan.
Dan tidak sadar resiko.
dia bisa mengambil keputusan
Dan ternyata gue cuma diperalat.
Itu loh. Jadi dia harus sadar penuh dengan segala resikonya.
Dan kita tidak bisa bicara.
Politik itu selamanya sama. Ada banyak.
Faktor. Jadi kita tidak bisa menggunakan contoh.
IPU kemarin di Bali.
Menjadi contoh ini.
Sama-sama Israel.
Yang satu tidak ada supporter.
Yang satu ada.
Banyak hal yang bisa kita jelaskan.
Yang kita itu berbeda. Tapi kan sehingga Anda sebentar. PDIP mengatakan Sebentar dulu.
Sehingga tidak bisa kemudian kita samakan.
Secara prinsip-prinsip ideologis yang disampaikan Ganjar.
Tapi dalam konteks teknis.
Kita juga harus lihat bahwa tidak sama.
Semua pertimbangan itu kan harus dikalkulasikan.
Dia kemarin begini bisa.
Kalau kemudian kita berpolitik dengan cara seperti itu.
Menutup sekian ratus faktor lain.
Ya salah dong. Nggak bisa.
Sebelum saya berlanjut ke topik.
Ini yang justru mengecewakan kami.
Kami sebetulnya berharap.
Ganjar itu akan menjadi seorang yang.
Punya kedaulatan atas dirinya.
Mengambil keputusan secara.
dan menanggung keputusan
Berdasarkan pertimbangan-pertimbangan rasional dia.
Ini yang nampaknya tidak terjadi.
Dari apa yang misalnya diberitakan oleh media.
Dari apa yang terjadi.
Terlihat sekali bahwa.
Ganjar ini mengambil keputusan.
Untuk menyatakan sikapnya tentang Israel itu.
Instruksi dari Bu Mega.
Jadi mengatakan bahwa.
Instruksi itu nggak bisa diperdebatkan loh. Ya.
Itu bisa diperdebatkan.
Semua yang Anda katakan juga.
Tadi bisa kita perdebatkan. Bukan, artinya.
Siapa yang mengatakan ada instruksi itu?
Jadi tidak ada instruksi?
Dari partai kepada Mas Ganjar, kepada Pak.
Apakah kemudian Ganjar dipanggil?
Diperintahkan atau bagaimana?
Menjadi garis sikap kita.
Diinstruksikan tidak diinstruksikan.
Memang begitu sikapnya.
Jadi Anda ingin mengatakan Ganjar tidak diinstruksikan.
Oleh siapa pun di PDIP.
Dalam konteks dia sudah mengambil keputusan.
Kita harus hargai.
Bahwa dia adalah subjek politik.
Yang berani mengambil keputusan.
Dan siap tanpa mengkambing hitam siapa pun.
Karena itu adalah.
Sesuatu yang sama-sama.
Tidak kita ketahui.
Apakah dia melakukan itu atas dasar instruksi?
Kesan saya sih.
Dari apa yang ditulis oleh media massa.
Tapi yang kita kira-kira.
Yang saya dengar Tapi begini loh maksudnya.
Dia mengambil keputusan.
Koster mengambil keputusan.
Untuk menulis surat.
Adalah keputusan sadar.
Jangan kami hitamkan.
Bahwa kemudian informasinya dari Habib.
Informasi lain dari lu.
Tapi dia putuskan, oke, saya lakukan.
Si Ganjar sangat problematis di sini.
Kalau misalnya ditafsirkan.
Statement Ganjar atau Pak Wayan Koster.
Keluar setelah ada instruksi.
Ini lepas apakah betul atau tidak ada instruksi.
Itu juga merugikan Ganjar.
Karena seolah-olah Ganjar mengeluarkan statement.
Setelah ada instruksi.
Tetapi kalau kemudian dia tetap bersikukuh.
Mengeluarkan statement tanpa diinstruksikan oleh siapa pun.
Lepas itu masuk akal.
Atau tidak masuk akal.
Itu juga merugikan.
Karena bagaimanapun publik kemudian menyalahkan 100%.
Pernyataan itu dilepaskan dari konteks.
Misalnya ada atau tidak instruksi dari partai.
Tapi masuk di akal tidak?
Bahwa dia mengeluarkannya atas dasar.
Pertimbangan dia sendiri.
Saya sih nggak yakin.
Makanya perdebatan kita.
Jangan ke arah itu.
Tapi pada materi pernyataannya.
Bisa nggak sih kita didik rakyat?
Dengan materi pernyataannya.
Bukan pada raba-raba, ini disuruh nggak ya?
Tidak. Materinya salah enggak.
Materinya itu yang jadi masalah. Bukan. Salah enggak?
Apakah ada unsur kebencian di dalamnya?
Apakah ada permintaan?
Untuk membatalkan Piala Dunia.
Apakah ada unsur rasisme di dalamnya?
Tidak ada. Kalau dari ini, Bung Adian.
Kalau dari pernyataan atau surat.
Yang dikeluarkan oleh Bung Wayan Koster.
Itu memang tidak ada.
Tetapi ada statement yang dikeluarkan.
Pak Wayan Koster.
Setelah surat itu dikirimkan kepada Menpora saat itu.
Yang mengatakan trauma.
Nah, kemudian dicari satu solusi.
Dan ini sudah melibatkan pemerintah pusat.
Dan Menko Polhukam.
Piala Dunia tetap diadakan.
Tapi timnas Israel misalnya.
Bermain di Singapura dan seterusnya.
Tapi kan itu kemudian dibaca oleh FIFA sebagai intervensi.
Karena buat FIFA adalah.
Kemudian ada asas keadilan.
Kenapa harus Israel di luar?
Jadi itu yang kemudian dibaca oleh FIFA sebagai tekanan.
Menurut saya trauma terhadap bom Bali.
Bukan cuma milik Koster.
Milik seluruh masyarakat Bali.
Ini saya harus beranjak nih.
Menurut saya menjadi trauma seluruh rakyat Indonesia.
Dan jangan salah loh.
Koster tidak bersurat pada siapa-siapa.
Dia bersurat pada pemerintah pusat.
Di mana dia secara struktural menempatkan.
Bahwa dia adalah subordinat dari pemerintah pusat.
Jokowi menyatakan dia menjamin.
Kita putarkan pernyataannya Pak Jokowi ya.
Bahwa ada perbedaan sikap.
Karena menurut Bang Adian.
Sikap politik tidak selalu sama. Nah, ini ada.
Sikap antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Dan dengan Pak Ganjar dan juga Pak Koster.
Kita dengarkan sama-sama.
Jangan mencampur adukkan urusan olahraga dan urusan politik.
Saya menjamin keikutsertaan Israel tidak ada kaitannya dengan konsistensi posisi politik luar negeri kita terhadap Palestina.
Karena dukungan kita kepada Palestina selalu kokoh dan kuat.
Dan dalam urusan Piala Dunia U20 ini,
Kita sependapat dengan Duta Besar Palestina untuk Indonesia.
Bahwa FIFA memiliki aturan yang harus ditaati anggotanya.
Oke, Mas Burhan.
Apakah kemudian perbedaan sikap ya?
Antara Pak Jokowi ini akan berpengaruh terhadap hubungannya Pak Jokowi dengan PDIP dan juga Ganjar Pranowo?
Bagaimanapun Pak Jokowi itu partainya PDI Perjuangan.
Jadi kita nggak bisa mengabaikan fakta bahwa Pak Jokowi lahir dari rahim PDI Perjuangan.
Bahwa ada beberapa perbedaan itu suatu hal yang kita lihat.
Bukan hanya dalam kasus ini.
Beberapa kali misalnya terjadi perbedaan antara dua faksi ini.
Dan menurut saya masih dalam batas batas yang wajar.
Nah, pertanyaan menjadi menarik karena perbedaan itu makin dekat ke pesta elektoral tahun depan.
Nah, apakah itu punya impact di saat yang sama Presiden Jokowi juga memberikan semacam sinyal.
Dukungan bukan hanya ke Ganjar atau ke PD Perjuangan.
Karena ketika dia menjadi presiden, bajunya menjadi lebih lebar sebelum dia menjadi presiden.
Dan karenanya dia juga punya kepentingan.
Termasuk meletakkan telur di keranjang yang lain.
Dan itu sudah diletakkan salah satunya ke Pak Prabowo.
Nah, yang menarik buat saya adalah implikasi dari tafsir publik atas perbedaan yang tadi kita sebut.
Apakah mereka yang menjadi pendukung Pak Jokowi kemudian merasa rumah elektoral bukan hanya PDI Perjuangan dan Ganjar.
Dan kalau iya, itu memang merugikan buat PDI Perjuangan dan Ganjar.
Dan kalau misalnya kita bandingkan misalnya dengan data dari misalnya ada lembaga konsultan di Amerika Serikat ya.
Itu dia merilis survei Maret baru saja.
Belasan negara negara demokrasi itu approval rating presiden atau perdana menteri paling tinggi adalah Narendra Modi.
Di bawah Narendra Modi mengalahkan banyak, misalnya Joe Biden, kemudian Kanselir Jerman, kemudian Perdana Menteri Inggris dan seterusnya.
Nah, itu pula yang membuat Bung Anies Baswedan melemah.
Nah, pada titik itu ketika Pak Jokowi memberikan endorsement bukan hanya ke Ganjar tapi kepada Pak Prabowo, menurut saya itu bisa menjadi kabar buruk buat Ganjar atau buat PDI Perjuangan. Itu juga bisa kita perdebatkan.
Oke, itu menjadi kabar buruk bagi PDI Perjuangan dan juga Ganjar, tapi mungkin menjadi kabar baik untuk Gerindra karena implikasi tafsiran publik tadi itu yang bilang Mas Burhan loh.
Implikasi tafsiran publik ketika Pak Jokowi kemudian melebarkan endorsementnya bukan hanya ke PDI Perjuangan dan juga ke Ganjar, tapi bisa juga ke Pak Prabowo.
Jangan dijawab dulu, Bang Habib. Kita akan kembali usai jeda, jangan ke mana, tetap bersama kami di Political.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber dan juga mahasiswa.
Sebelum saya ke Mas Iswa, saya mau ke Bang Habib dulu.
Bang Habib, implikasi tafsiran publik terhadap itu tadi endorsementnya Pak Jokowi yang kemungkinan bisa put many.
Things in one basket. Jadi.
Mungkin ketika sedang hubungannya kurang baik dengan Mas Ganjar dan juga PDI Perjuangan melebarkan dukungan ke Pak Prabowo.
Nah, itu implikasinya tafsiran publiknya itu bisa memberikan berkah elektoral lagi-lagi gimana?
Ya, silahkan saja mau pengamat, media, atau publik menafsir dan berasumsi.
Tapi kalau kita lihat ini kan Pak Prabowo menjalankan nilai-nilai kepemimpinan yang memang sudah dia jalankan selama ini.
Linier aja Pak Prabowo. Apa sih coba? Apa yang salah ya seorang menteri?
Ya, bersikap yang sama dengan presidennya.
Kemudian partai koalisi bersikap sama dengan presiden yang didukungnya.
Itu kan nilai loyalitas yang memang dijalankan Pak Prabowo dari dulu.
Kalau dia bertentangan ya kita fight.
itu yang nilai loyalitas
Kalau toh ada publik yang mengapresiasi dan lain sebagainya, itu kan bukan apa namanya, bukan sesuatu yang kita rencanakan.
Wah, ini supaya didukung publik. Itu murni nilai-nilai.
Makanya kan ini kan ya genuine aja ya yang dilaksanakan Pak Prabowo nggak aneh.
Sejak awal isu ini memanas ya soal Israel mau datang.
Kita nggak tertarik main gimmick menolak atau setuju.
Kita sudah jelas sikap kita, kita di partai koalisi.
Kita pendukung Pak Jokowi, ya kita sikap kita sudah disampaikan oleh Pak Jokowi.
Dan kita tidak dalam posisi juga untuk membuat keputusan A.
Tapi tidak kan, kita keputusannya ya ada di Pak Presiden, itu yang kita lakukan. Gitu.
Jadi saya bilang tadi soal gimmick, soal momentum dan lain sebagainya itu bisa banyak.
Bisa banyak dari hari ini atau dari setahun kemarin sampai dengan pelaksanaan pemilu bisa banyak.
Tapi kan kita kan berpolitik itu kan mempraktekkan nilai nilai yang kita pegang.
Kalau itu yang Pak Prabowo dan kami lakukan.
Tapi kan tadi disampaikan juga oleh Mas Burhan ya.
Bahwa dari hasil surveinya itu setelah endorsement Pak Jokowi yang berulang kali kepada Pak Prabowo.
Itu memboost ataupun menaikkan angka elektoralnya Pak Prabowo cukup tinggi.
Artinya kan implikasi dari tafsiran publik itu bisa berpengaruh terhadap berkah elektoralnya Pak Prabowo.
Itu Gerindra melihat itu juga nggak?
Ya itu dia pengamat Pak Burhan silakan saja menilai.
Tapi kami sedang mempraktekkan nilai-nilai yang kami yakini benar.
Apa, melaksanakan.
Apa yang sudah kami putuskan. Gitu.
Penegasan menjadi timnya Pak Jokowi itu maksudnya apa?
Kemarin disampaikan Pak Prabowo dalam pertemuan antara lima ketum parpol dengan Pak Jokowi.
Ya dong, kita timnya Pak Jokowi memang.
Sejak bergabung dengan Pak Jokowi, Pak Prabowo jadi menteri.
Kami bergabung dengan koalisi.
Kami tentu timnya Pak Jokowi.
Oke, jadi Samina Watona apa pun kemudian keputusannya Pak Jokowi, Pak Prabowo ikut aja.
Termasuk dalam pilpres. Betul, betul.
Jadi apa yang diputuskan oleh Pak Jokowi ya dalam pemerintahannya.
Selama dalam kapasitas sebagai presiden.
Ya itulah keputusannya Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Kalau Anda tanya ke soal sepak bola dan lain sebagainya.
Itu kan keputusan apa beliau ya, kita support.
Kita dukung dan kita loyal, kita tegak lurus pada Pak Jokowi.
Oke, saya mau ke teman-teman mahasiswa.
Bang Ade tambah bingung kayaknya.
Ada Ilham dan juga Iqbal, silakan siapa duluan?
Dari teman-teman Universitas.
Silahkan siapa dulu?
Dari saya dulu, Kak.
Iqbal dulu, silakan.
Sebelumnya terima kasih kepada host dan narasumber yang ada di studio.
Sebelumnya perkenalkan, nama saya Muhammad Iqbal Rafiuddin.
Saya dari Himpunan Mahasiswa Ilmu Pemerintahan Singaperbangsa Karawang.
Di sini izinkan saya memberi pertanyaan atau statement yang saya miliki.
Jadi di sini adalah.
Apa yang menjadi faktor utama?
Pemicu kegagalan Indonesia menjadi tuan rumah.
Kalau kita lihat secara konstitusi.
Karena ada Permenlu.
Tapi kalau kita melihat fakta di Indonesia,
Ini ada banyak kejuaraan di bulan-bulan sebelumnya yang mengundang Israel ke Indonesia.
Dan yang paling berhubungan dengan konstitusi itu baru kemarin digelar.
Itu sudah jelas.
Ada bendera Israel juga ada.
Delegasi Israel yang diundang pun ada.
Mengapa tidak banyak yang protes?
Sedangkan bola yang tujuan sifatnya olahraga.
Tapi malah ditentang banyak.
Oleh sebagian masyarakat Indonesia.
Apakah karena kejadian seperti ini?
Pemerintah akan mengganti Permenlu nomor 3 tahun 2019. Lalu.
Transparansi hukuman kenapa sampai saat ini belum ada?
Sampai saat ini pun alasan konkret.
Piala Dunia U2020 pun belum ada.
Proses lobbying yang dilakukan kemarin tuh.
Mekanisme seperti apa dan bagaimana.
Yang kita ketahui adalah
Langsung tidak menjadi tuan rumah.
Yang menjadi pertanyaan di benak saya adalah
Bagaimanakah proses lobbying yang dilakukan?
Dan apa saja yang sudah.
Dibicarakan PSSI dan FIFA.
Menurut pandangan saya.
Hal ini harus segera diselesaikan.
Karena yang terjadi saat kita tidak tahu informasi yang valid,
Yang ada hanya dugaan-dugaan yang membuat masyarakat menjadi lebih percaya.
Harus segera direvisi.
Harusnya pertanyaannya ke pemerintah ini.
Di Kemenlu.
Kemenlunya nggak ada.
Dan juga soal.
Lobby-lobby antara PSSI dengan FIFA.
Ini nggak ada perwakilan PSSI.
Jadi sulit juga.
Terima kasih kesempatannya.
Perkenalkan, nama saya Ilham Hidayat.
Jadi saya sebagai Ketua Departemen Keilmuan dari HIMA IP.
Di sini saya ingin bertanya kepada para narasumber.
Jadi dapat kita lihat sendiri banyak kekecewaan dari berbagai pihak mengenai pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah di Piala Dunia U20 ini.
Dari masyarakat biasa hingga para pemain timnas U20 tentunya.
Saya ingin bertanya, mengapa ketika penolakan timnas Israel untuk mengikuti Piala Dunia ini menjadi sorotan dan menjadi masalah besar bagi Indonesia itu sendiri?
Nah, hingga ke permasalahan politik Indonesia, yakni sikap atas penolakan timnas Israel berlaga dalam Piala Dunia U20 di Indonesia ini berpotensi menjadi game changer di pemilu 2024.
Kemudian, mengapa sepak bola bisa menjadi berkaitan dengan politik seperti ini?
Karena dapat kita lihat sendiri, penggemar sepak bola ini sangat banyak di negara kita ini.
Dan tentunya banyak sekali pihak yang dirugikan dan dikecewakan.
Kemudian seperti yang dipaparkan tadi, ada banyak sekali sanksi yang diberikan oleh FIFA itu sendiri.
Akibat dari permasalahan ini.
Kemudian adakah solusi dari pemerintah sendiri mengenai hal ini?
Oke, kayaknya solusi berat ya karena sudah batal menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Saya akan coba ke Bang Habib sebagai anggota DPR Komisi 3.
Ini meskipun itu Permenlu di Komisi 1 ya.
Tapi ini revisi soal Permenlu ini dimungkinkan.
Permenlu itu kan derajat mengikatnya itu kan cukup di bawah ya.
Ada konstitusi, ada undang-undang ya dan lain sebagainya.
Prinsipnya tadi disampaikan Pak Jokowi, kita tidak dalam mencampur adukan olahraga dengan politik.
Mungkin saja ada bisa diatur dalam konteks olahraga mesti diatur seperti ini dan lain sebagainya. Gitu.
Jadi bisa dipisahkan sebetulnya.
Kalau dari Gerindra akan mengusulkan itu nggak?
Itu kan belum dibahas ya.
Secara teknis kan kalau kita ingin cari solusinya bisa.
Jangan kita tersandung dengan Permenlu seperti itu.
Jadi sebetulnya bisa dibuat Permenlu sendiri untuk olahraga Harusnya kan ada.
Ada solusi ya.
Sebagaimana disampaikan Pak Jokowi, olahraga itu kita pisahkan dari politik.
Kalau toh ada pihak-pihak di luar sana, baik FIFA sendiri, Israel sendiri yang dinilai.
Mencampur adukan olahraga dan politik kan itu mereka.
Tapi dalam konteks kita sebagai bangsa, nilai kita adalah kita tidak mencampur adukan.
Kurang lebih kan seperti itu.
Mas Burhan menjawab tadi ya pertanyaan sekaligus judul kita hari ini ya.
Apakah kemudian batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 2023 ini bisa menjadi game changer di pemilu
tadi ada siapa tadi

Yang bertanya kalau nggak salah.
Game changer 2024.
Merubah peta konstelasi nggak?
Saya ingat karena waktu itu satu forum.
Di acara adu perspektif detikcom ya.
Tetangga di atas.
Ya, dan saya sendiri tidak berani untuk mengklaim terlalu buru-buru sebelum data ada.
Meskipun mungkin pernyataan Kodari tadi secara logis bisa kita pahami.
Meskipun secara empiris belum tentu karena datanya belum terkonfirmasi.
Memang harus kita akui publik atau minimal sebagian itu memaknai ada perbedaan kepentingan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Coba lihat, kapan duta besar Palestina mengeluarkan pernyataan yang mengatakan silahkan undang Israel.
Karena kami tidak meragukan seinci pun kadar dukungan pemerintah Indonesia terhadap Palestina.
Itu ketika ketemu Pak Jokowi.
Kapan ketua PBNU Gus Yahya mengeluarkan pernyataan silahkan undang
setelah ketemu pak jokowi
Setelah ketemu Pak Jokowi.
Jadi poin saya.
Munculnya pernyataan pernyataan yang kira kira memberikan semacam dukungan dan penguatan kepada pemerintah untuk go ahead soal Piala Dunia.
Meskipun dengan mendatangkan Israel.
Itu kelihatan sekali.
Datang dari Pak Jokowi.
Nah, saat yang sama ada pernyataan.
Meskipun kita belum tahu apakah ada instruksi.
Dari beberapa politisi PD Perjuangan.
Termasuk Pak Sekjen.
Mas Hasto yang sering saya diskusi gitu ya.
Yang menolak kehadiran Israel.
Meskipun dengan bahasa misalnya dicari solusi.
Supaya Piala Dunia tetap berjalan.
Tapi Israelnya misalnya dilakukan pertandingannya di Singapura atau di tempat lain.
Ini ada hal yang menurut saya perlu dimitigasi oleh PDI Perjuangan.
Karena mumpung pemilunya masih jauh.
Masih ada 11 sampai 10 bulan.
Jadi kalau misalnya tidak segera dimitigasi.
Itu ada sebagian pendukung Pak Jokowi.
Yang mungkin melirik sinyal lain.
Artinya pendukung Jokowi lebih banyak ketimbang yang memilih PDI Perjuangan.
Jadi perlu dimitigasi dampak ini.
Kongruensi antara dukungan terhadap Pak Jokowi di 2019.
Dengan kepada PDIP.
Itu kembali berjalan.
Sebab kalau tidak.
Bisa jadi sebagian pendukung Pak Jokowi melirik yang lain.
Ini bagaimana Bang Adian untuk memitigasi PDI Perjuangan?
Supaya tadi pemilihnya Pak Jokowi tidak melirik ke tempat yang lain.
Karena jumlah pemilihnya Pak Jokowi lebih banyak dibandingin pemilihnya PDI Perjuangan.
Kita mau jawab dari pakai argumentasi apa ini?
Argumentasi sejarah atau argumentasi apa?
Kalau argumentasi sejarah.
PDI Perjuangan itu mengalami kesulitan itu berkali-kali loh.
Kantornya diserang banyak.
Ada berapa yang meninggal segala macam.
Diduduki, direbut apa.
Dan berkali-kali juga kita buktikan kita sanggup melewati masa-masa sulit itu.
Artinya bahwa itu secara historis menjadi hukum sejarah bagi PD Perjuangan.
Kita nggak gentar.
Kita akan maju terus.
Apalagi kalau kita berangkat dari keyakinan kita pada kebenaran.
yang disampaikan pak ganjar
Yang disampaikan Pak Koster.
Memang untuk Indonesia.
Tidak untuk dirinya.
Dia tidak menyebarkan kebencian.
Dia tidak membagikan pecah belah.
Argumentasi yang memecah belah, negatif, rasisme.
Semua yang disampaikan baik.
Dan dia sebagai gubernur.
Bertanya pada presiden.
Ketika presiden jawab.
Nah, yang jadi masalah adalah kemudian ketika media.
Seolah-olah termasuk ini kali ya.
Menggiring publik seolah salahnya Ganjar.
Di mana salahnya?
Oke, ini bukan kita yang menggiring.
Tapi netizen menyalahkan.
Media tergiring netizen.
Ya enggak juga.
Media menggiring netizen.
Tadi kan ada perbedaan.
Gap antara kepentingan elit dengan suara publik.
Enggak, ya maksud saya kan begini.
Kenapa sih tidak kita?
Kenapa sih tidak kita breakdown surat dan pernyataan masing-masing?
Sehingga kita mendidik rakyat untuk melihat.
Antara pembatalan FIFA dengan
Iya dong, orang mereka bicara.
Ujung kalimat Pak Ganjar itu adalah.
Meminta arahan dari presiden.
Memberikan keputusannya pada pemerintahan pusat.
Oke, poinnya udah dapat Bang Andi.
Singkat saja, ini waktu kita udah habis.
Bagaimana kemudian memitigasi pemilihnya?
Mas Ganjar supaya tidak melirik ke tempat lain?
Ganjar ini sudah cukuplah membuktikan loyalitasnya kepada PDIP.
Udah hancur dia gara-gara ini.
Sekarang yang terpenting adalah untuk itu.
Jangan sedih gitu dong.
PDIP harus membayar itu dengan mencalonkan Ganjar sebagai calon.
Itu jawabannya cuma ada satu.
Ini Bang Adian nggak bisa jawab.
Yang bisa jawab cuma ketua umum PDI Perjuangan.
Kalau masih belum juga dicalonkan.
Nggak bisa partai diintimidasi dan begitu. Oke, ini berat.
Lu minta maafnya pakai pencalonan.
Gak bisa lah.
Ini episode berikutnya kayaknya. Kalau masih juga tidak dicalonkan.
Saya sih ingatkan kepada Mas Ganjar.
Mas Ganjar pendukungnya banyak loh ya.
Jadi kalaupun nggak di PDIP juga nggak apa-apa loh.
Tapi yang penting bisa maju.
Ke partai lain nggak apa-apa.
Tapi itu keputusan akhirnya.
Peran nih bener-bener.
Keputusan akhirnya ada di Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang katanya bulan April ini akan mengumumkan.
Kita tunggu nanti pengumuman resminya ya.
Tapi setelah ini bagaimana sentilan dari teman-teman komika yang juga anak-anak muda.
Melihat batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Apakah memang ini tadi menyalahkan sama seperti netizen lainnya?
Kepada kader-kader PDI Perjuangan.
Atau memang ada banyak faktor lainnya yang membuat kita batal menjadi tuan rumah Piala Dunia?
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ngebahas U20 lagi nih, Toh.
Akhir ini kita juga kedatangan tamu yang agak berbeda.
Mewakili para Ganjarian.
Bagaimana Pak? Capek baca komen netizen, Pak?
Capek, capek. Sedih.
Tapi kita juga kedatangan Pak Habibur Rahman.
Gimana Pak? Capek komen Instagram?
Pak Ganjar.
tadi pak adin mau ngecek
Tadi itu udah ngebahas banyak banget tentang.
Betul. Dan kita juga punya tebak-tebakan mumpung ngebahas U20.
Apa persamaan Maguire dan Ganjar Pranowo?
Gue juga ada.
Gue juga ada. Gue juga ada.
Maguire bagus lu diprotes.
Apa persamaannya Gerindra dengan fans Liverpool?
Sama-sama seneng lawannya blunder.
Sama seneng lawannya blunder, Bang.
Liverpool blunder lawannya.
Nah, MU, Pak.
Kalau blunder senang.
Gimana nggak blunder itu?
Ini mencampur adukan olahraga dan politik.
Tapi ada yang menarik, Pak.
Dari semua orang kita udah ngebahas U20.
Kita udah ngebahas pemainnya Pak Ganjar.
Tapi ada satu yang belum kita bahas.
Hoax-hoax yang bertebaran di Twitter.
Bapak harus tahu, Pak.
Mulai banyak hoax di Twitter.
Katanya Palestina sangat berterima kasih kepada Indonesia.
Saking berterima kasihnya dia sampai memberikan slot Piala Dunianya kepada Indonesia.
Ini ada hoax begitu di Twitter.
Nggak masuk akal.
Kok bisa ada yang percaya?
Slot Piala Dunia ini kan harus melalui kualifikasi ya.
Ngasih slot Piala Dunia ini kan bukan kayak ngasih magic jar gitu ke Indonesia gitu.
Ngasih slot Piala Dunia ke Indonesia itu tuh ibaratnya kayak 2019 lalu.
Pak Jokowi menang.
Tiba-tiba Pak Jokowi bikin statement.
Kayaknya Pak Prabowo aja deh yang jadi presiden.
Nah, nggak bisa gitu.
Nggak bisa kayak begitu.
gak segampang gitu
Segampang itu.
Peraturannya.
Dan sekarang, Pak.
Menunggu apa sanksi dari FIFA.
Menurutku nih abang-abang sekalian semua senior-senior.
Kita harus lebih tegas daripada FIFA.
Sebelum FIFA nge-ban kita ikut Piala Dunia.
Kita ban FIFA. Harus ban dia duluan, nggak ikut Piala Presiden gitu deh. Gitu.
Harus kita ban dulu.
Di duluan.
Tapi ini Doko gue lihat-lihat nih ya.
Ada perbedaan dari cara merespon Pak Ganjar dan Pak I Wayan Koster.
Kalau Pak Ganjar ketika dihujat netizen, beliau diam.
Menunggu suasana tuh tenang dulu.
Dan menurut saya pinter.
Namun Pak I Wayan Koster berbeda, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian.
Beliau tetap
Pegang teguh terhadap kesalahannya.
Bahkan beliau berharap FIFA mencoret Israel dari Piala Dunia.
Pak Iwayan Koster nih, mohon maaf Pak.
Udah, Pak, udah.
Ingat, Bapak tuh hampir dicoret loh oleh rakyat sendiri.
Dan kalau kita lihat nih ya, paling rame itu sebenarnya Instagramnya Pak Ganjar.
Rame banget tuh.

tiga ratus lima puluh ribu itu banyak banget loh
Gue lihat ya, Instagramnya Raffi Ahmad aja, postingan terakhir itu cuma 300-an yang komen.
Ini kan menandakan kalau Pak Ganjar siap jadi influencer.
Saya yakin ya, pada malam-malam gitu Pak Ganjar lihat HP-nya, notif gue banyak nih.
FYP. Iya benar, masuk akal.
Tapi tadi statementnya Bang Adian Napitupulu.
Politik dan sepak bola tidak bisa disatukan.
Menurutku aku nggak setuju, Bang.
Sepak bola dan politik secara sejarahnya memang dari dulu selalu bersama.
Tapi kita masyarakat Indonesia cuma bisa berharap satu.
Ketika mereka bersama, mereka akan saling meninggikan atau saling menjatuhkan.
Terima kasih Aldo dan juga Duto atas sentilan-sentilannya.
Tahu FYP ya, Bang.
Oke, itu anak-anak.
Milenial anak-anak muda.
Ini Mas Burhan nggak tahu soalnya.
Terima kasih sekali teman-teman dari komisi co yang sudah memberikan sentilan-sentilannya.
Sekaligus menutup penampilan dan juga dialog pada Political Show episode kali ini.
Kita akan ketemu minggu depan setiap hari Senin selama bulan Ramadan jam 20 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih sekali bapak-bapak yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman mahasiswa dari Universitas Singaperbangsa Karawang sudah bergabung.
Sekali lagi jangan sampai golput.
Kalian harus vote 14 Februari 2022.
Karena nasib bangsa ini ada di tangan teman-teman semuanya.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.